Selamat datang di Indonesia dan di penerbangan Camar 04 dengan tujuan Ranai, Natuna.
Inilah video yang menunjukkan suasana di dalam pesawat saat warga negara Indonesia dari Wuhan.
Diterbangkan menuju Natuna menggunakan pesawat milik TNI Angkatan Udara.
Semua penumpang menggunakan masker, bahkan badan dan kursi pesawat.
Hingga barang yang ada di dalamnya ditutupi plastik.
Semua WNI ini akan diobservasi selama 14 hari di Natuna, Kepulauan Riau.